Makanya lain kali jangan ngeliatin aku kayak gitu deh, Kak.
Nanti lama-lama aku pengen lagi jadi pacarnya Kak Ilham.
Emang kamu mau punya pacar kayak kakak?
Kan kakak orangnya ceroboh, terus pemalas, playboy lagi.
Yang terpenting tuh Kak Ilham baik sama Safa.
Itu yang bikin Safa sayang sama Kak Ilham.

Aku
nggak lupa nyujur
Ngapain berdiri di situ?
Tante mau pinjam gunting kuku sama Safa.
Karena gunting kuku tante lupa naruh di mana.
Kalian kakak beradik semakin kompak dan saling menyayangi ya.
Tidak seperti teman-teman tante tuh.
Anaknya tuh ada urusan.
Masing-masing, kalau ini beda sekali.
Kelihatannya mama kalian berhasil mendidik kalian berdua.
Kasih ya. Turun nggak?
Berarti kita tuh kompak.
Seperti hubungan kakak adik yang gak wajar.
Eh, Kak Adil.
Kita mau bikin sayuran.
Kesukaan Kak Adi loh.
Cuek-cuekan kayak gini sih?
Kayak orang marahan sih?
Dan Mbak ini?
Tapi kok tinggal serumah?
Kita tinggal serumah tapi beda kamar kok, Pak.
Kebetulan kita juga satu panti.
Kamu lagi baca apa sih?
Kok serius banget?
Aku lagi iseng aja nih baca diktat kemarin.
Aku baru beli.
Kamu hebat banget sih, Fa.
Malahan aku belum pernah baca loh diktat ini.
Ini dari Adul.
Kamu keberatan aku bisa buka kok sekarang.
Kamu nggak boleh lepas kalung itu.
Adil buat kalung itu sendiri.
Karena dia pengen banget menghibur kamu, Fa.
Kalau Adil buat ini sendiri.
Kamu gak keberatan?
Kalau boleh jujur, kalungan itu berarti banget buat aku.
Dengan kalung ini aku bisa ngerasa lebih dekat lagi sama mama.
Semenjak Mama pergi, oh.
Adul naruh foto mama di kalung ini.
Adul tuh benar-benar baik sama aku, Wak.
Aku beruntung banget punya sahabat kayak kalian berdua.
Aku bener-bener salah udah gak percaya sama Adil.
Ternyata maksud Adil benar-benar cuma untuk hibur Safa.
Adil sampai masukin foto.
Bu Rati ke dalam.
Gandul kalung itu.
Aku.

ada di dalam kalung ini

Ada apa, Pak?
Aku ke sini mau minta maaf sama kamu, Dil.
Aku tahu aku udah salah sama apa yang aku lakuin kemarin.
Harusnya aku nggak boleh berpikiran picik sama sahabat aku sendiri.
Aku benar-benar minta maaf ya, Dil.
Nggak apa-apa kok, Wah. Aku maafin kamu.
Bukan siapa-siapa.
Saya kan udah bilang sama Bapak.
Saya cuma minta waktu 2 menit untuk bicara sama kamu.
Saya cuma ingin bertemu dengan kamu.
Saya udah bilang, Pak.
Saya tahu kamu marah.
Saya tahu kamu benci sama saya karena saya meninggalkan kamu.
Tapi rasanya nggak adil kalau kamu menilai saya dari sudut pandang yang seperti itu.
Asal kamu tahu.
Saya punya alasan kenapa waktu itu saya meninggalkan kamu dan mama kamu.
Saya bukan mau membela diri.
Dan kesalahan saya tidak akan termaafkan.
Tapi biar bagaimanapun, saya ayah kamu.
Ayah kandung kamu.
Masa kamu nggak mau bertemu dengan saya walau sekali aja?
Kamu boleh marah.
Kamu boleh mencaci maki saya.
Bahkan kamu boleh memukul saya atas apa yang saya lakukan sama kamu.
Saya mohon sekali saja saya bisa bertemu dengan kamu.
Papa kakak yang telepon ya?
Saya rasa tidak ada gunanya.
Saya bertemu dengan Bapak.
Biar gimana pun belasan tahun yang lalu itu udah lewat, Pak.
Dan saya memutuskan untuk tidak menengok ke belakang lagi.
Jadi saya harap Bapak mengerti keputusan saya.
Papa kakak yang telepon.
Nggak penting kok, Fa.
Dia minta kakak buat nemuin dia ya?
Fa, udah ya, Fa ya.
Kita jangan bahas masalah ini.

Ilham.
Kamu boleh 1000 kali menolak saya.
Tapi saya akan ratusan ribu kali mencoba untuk menghubungi kamu.
Saya tidak akan menyerah.
Sampai kamu mau menerima saya.
Papa tahu sekarang ini kamu masih emosi, Ilham.
Tapi suatu hari nanti,
Papa yakin kamu akan berubah pikiran.
Seandainya saat itu tiba,
Jangan ragu untuk menghubungi Papa.
Karena Papa akan selalu menunggu.
soal yang tadi
nggak usah kamu fikirin ya
makasih ya latee
yaudah kita pulang yuk
Pak Fikri sama Bu Siti kan ya?
Oh, ternyata mereka pacaran ya?
Mereka tinggal serumah kan?
Heran, Pak Fikri kok ngizinin anaknya tinggal serumah sama pacarnya?
Apa dia nggak takut bakal terjadi apa-apa sama anaknya?
Yaudahlah, Bu, kita pulang yuk.
Yuk, Benny yuk.
Ibu ngapain ke sini? Tumben banget ibu datang ke sini.
Iya, ibu lagi ingat kamu. Ibu lagi kepikiran kamu, Fah.
Ibu ngerasa kamu pasti lagi sedih karena ingat mama kamu.
Dan ternyata ibu benar kan?
Makasih Ibu udah perhatian banget sama Safa.
Cuma jujur, Bu, Safa nggak mau ngerepotin Ibu.
Safa, kamu nggak boleh ngomong begitu. Kamu nggak pernah ngerepotin ibu.
Ingat baik-baik ya, Fa. Kamu nggak pernah ngerepotin ibu.
Tapi Safa ini bukan siapa-siapanya Bu Siti.
Siapa bilang kamu bukan siapa-siapa ibu, Fa?
Ibu akan selalu menganggap kamu seperti anak ibu sendiri.
Dan kamu menganggap ibu seperti ibu kamu sendiri.
Safa, walaupun kamu bukan anak kandung ibu.